Bisa kita temui di wahana House of Terror di Trans Studio Bandung.
Teman-teman media itu juga bisa bekerja sama dengan pemerintah kabupaten setempat.